Sejumlah sekolah di Padang, Sumatera Barat masih diliburkan akibat banjir.
Dinas Pendidikan Kota Padang mencatat ada 50 sekolah yang dilanda banjir dan terpaksa meliburkan diri.
Sekolah akan kembali normal Sabtu esok.
Salah satu sekolah yang terpaksa meliburkan siswa-siswanya adalah SMA Negeri 7 Padang.
Kamis pagi, para guru dan siswa melakukan aksi bersih-bersih.
Proses pembersihan dibantu tim pemadam kebakaran Kota Padang yang melakukan penyemprotan.
Sekolah yang berada di kawasan Lubuk Buaya, Kecamatan Koto Tangah ini sempat terendam air dengan ketinggian hingga pinggang orang dewasa.
Akibatnya aktivitas belajar lumpuh total.
Siswa pun diliburkan sampai ruangan sekolah bisa dipergunakan kembali.
Boleh. Menyusut, ternyata memang menyusut tapi masih sampai sebetis.
Hanya PBM kita liburkan 2 hari, termasuk hari ini untuk bersih-bersih 3 hari jadinya. Jadi.
Aktivitas sekolah kapan?
Hari Sabtu, karena anak-anak masih ujian, jadi Sabtu kita lanjutkan ujian.
Banjir mengganggu aktivitas belajar di 50 sekolah di Padang.
Sebagian di antaranya masih belum bisa kembali berkegiatan normal.
Kalau untuk sekarang paling tinggal bersih-bersih.
Kita sudah kerjasama dengan pemadam kebakaran juga untuk membantu.
Ada berapa banyak, Pak, sekolah yang kita yang terendam? Kalau yang terdampak kemarin cukup banyak lah, 50-an. Cuman yang kalau sekedar genangan air lokal itu nggak terlalu parah. John Nedi Kambang, Padang. Dan ini
Masalah yang memang hampir akan selalu berulang apabila pas.